Saya nggak mau kejadian ini sampai terulang lagi.
Kalau sampai terbukti siapa pelakunya,
Kalian langsung dipecat.
Kalian pikir deh.
Masa cuma gara-gara Mira yang udah jadi cleaning service itu?
Pak Raffi bisa marah-marah ke semua karyawan kayak gini coba?
Pak Raffi udah kena pelet Mira kali, Bu.
Saya curiganya juga gitu.
Ya, Papi udah pesen makanan kesukaan kamu.
Nanti diantar langsung ke rumah.
Ya, Papi udah bayar, Papi udah bayar.
Kamu tinggal terima aja ya.
Ya, bentar lagi papi mau pulang.
Tapi masih ada tiga pasien lagi.
Masih jam kerja ya?
Udah gak lama lagi sih, Mas.
Kelakuan bener-bener ya.
Maaf Mas, tadi saya dengar Mas lagi teleponan sama Gilang ya?
Ya, kabarnya membaik.
Cuman ya dia lagi sendirian di rumah.
Aku agak kasihan.
Khawatir juga sih.
Tapi sebenarnya saya nggak bisa ke sana, saya masih ada pasien.
Ya, saya udah pesenin makanan kesukaannya dia.
Mudah-mudahan dia nggak bosan.
Bosen lah di rumah sendirian.
Gilang sendirian.
Kalau ya kalau boleh sih sama Mas Firman.
Nanti selesai saya kerja, saya bisa jagain Gilang kok, Mas.
Atau kalau misalkan saya masuk malam.
Gak usah, gak usah, gak apa-apa.
Justru saya seneng, Mas, kalau bisa jagain Gilang.
Ya, setidaknya sedikit bisa mengobati lah kekangenan saya sama.

Benar kamu gak apa-apa?
Gak apa-apa Mas, bener.
Kalau gitu, kalau misalnya ya hari ini abis shift kamu.
Bisa, bisa, bisa. Hari ini selesai kerja, saya bisa langsung ke sana.
Gilang pasti akan senang banget kalau dia tahu Tante Miranya akan datang jenguk dia.
Ya udah kalau gitu terima kasih banget.
Nanti saya SMS-in alamat rumah, deket kok dari sini, dari di rumah sakit.
tante miranya mau nyusul
Terima kasih banget ya.
Enak bener ya, pinter banget carmuk sama dokter ganteng.
Aduh, hebat banget deh.
Udah gitu kanan kiri oke lagi.
Genit banget lah.
Gak punya kuping apa tuh anak?
Berarti nanti pulang kerja harus.
Bang Wahab ngapain di sini?
Ah, kan saya standby 24 jam.
Buat kalau tiba-tiba ntar Neng Mila butuh bantuan, saya udah standby.
Neng Mira mau ke mana?
Mau pulang ya?
Apa yang mau saya kasih pantun dulu nih?
Bang tahu alamat ini nggak?
Ah, tahu banget ini mah.
Ini mah masih alamat di Jakarta.
Jangankan di Jakarta.
Bisa antar saya ke alamat ini nggak?
Jangankan alamat yang masih di Jakarta.
Di Papua Barat juga.
Abang anterin kalau Neng Mira mau.
Nggak sekarang, Bang.
Nanti pulang kerja.
Sekarang kan saya masih kerja.
Neng Mira mah istirahat aja biar Bang Wahab aja yang kerja deh.
Mana bisa begitu, Bang Wahab.
Gak bisa ya?
Ya udah deh.
Bang Wahab tunggu di parkiran aja.
Ntar kalau Neng Mira udah butuh, tinggal miss call aja. Ya.
Makasih banyak ya Bang Wahab ya.
Saya kembali kerja lagi ya. Oh iya.
Ya kalau mau dapetin si Mira.
Itu udah sinyal keras tuh.
Kalau si Mira dikit lagi lu dapetin, Wahab.
Gak apa-apa kok, Tante.
Ilham bisa sendiri ke masjidnya.
Udah gak apa-apa.
Tante sekalian jalan-jalan yuk.
Om Jarwo udah pulang kantor.
Si Indah ke mana?
Ayo suruh jaga di rumah.
Terus ngapain juga?
Udah bang, ayo buru-buru ya.

Si Jenab kayaknya lagi nyimpen sesuatu.
Pokoknya saya nggak mau kejadian ini sampai terulang lagi.
Kalau sampai terbukti siapa pelakunya, saya akan pastikan kalian langsung dipecat.
Kalian pikir deh, masa cuman gara-gara Mira yang udah jadi cleaning service itu, Pak Raffi
bisa marah marah ke semua karyawan kayak gini

Curigain juga gitu.
Pokoknya saya nggak mau mulai sekarang.
CCTV harus nyala semuanya.
Nggak ada yang rusak.
Gak ada yang tahu kalau CCTV di ruangan Pak Raffi sudah aku rusakin.
Dan mulai sekarang.
tidak ada yang boleh menyusahkan
Tidak ada yang boleh masuk ruangan saya tanpa seizin saya.
Dan kamu, Lydia.
Mulai sekarang Lydia yang bertanggung jawab atas pengawasan ruangan saya.
Jadi abang selama ini pura-pura ya?
Abang ngebohongin bini abang sendiri.
Eh, abang bilang Ilham sama Indah itu emaknya udah gak mau ngurusin.
Padahal kenyataannya, Bang, emaknya itu lagi menderita dipisahin sama anak-anaknya.
Abang tahu kagak?
Emaknya itu sahabat gue, Bang, di pabrik.

Jadi lu kenal sama Mira?
Ya kenal dong, Bang.
Mira itu sahabat aye.
Dia itu selama ini suka cerita kalau lakinya kagak pernah nengokin dia sama anaknya.
Udah, sekarang lu udah tahu.
Sekarang lu diem aja, diem.
Lah, terus gue mesti ngomong apa lagi?
Lu udah tahu semuanya.
Lu udah tahu semuanya.
Lu balikin tuh si Ilham sama si Indah ke si Mira.
Lu anterin sekarang juga.
Lu anterin ke sini ya.
Malah mewek lagi loh.
Gak usah mewek lu.
Gua tahu kenapa lu bingung.
Karena lu berat.
Ngelepasin si Ilham sama si Indah lu berat.
Karena lu udah sayang sama si Indah sama si Ilham.
Gue juga sayang sama si Ilham, sama si Ida.
Memang awalnya gue disuruh sama bapaknya yang gila itu.
Cuma sekarang si Ilham sama si Indah.
Udah gue anggap sebagai anak gue sendiri.
Ayo juga, Bang.
Bisa kehilangan Ilham sama Indah.
Makanya lu gak usah mikirin.
Gak usah mikir macam-macam.
Sekarang yang lu mesti pikirin itu bagaimana?
Yang penting si Indah sama si Ilham kebutuhannya terpenuhi.
Kagak usah mikirin Mira, inilah, itulah.
Hapus air mata lu tuh.
Kasihan si Indah sendiri.
Mau nungguin Ilham aja di sini ya.
Gue kagak kasih anak-anak elu ke elu.
Karena gue udah terlanjur sayang banget sama Ilham sama Indah.